Pintu Air Manggarai, Jakarta Pusat kembali.
Perhatian di tengah musim hujan, masalah sampah yang menumpuk di Pintu Air Manggarai kerap terjadi setiap tahunnya. Pintu Air Manggarai, Jakarta Pusat sempat mencapai 820 cm dengan status siaga 3 atau waspada pada Senin 10 Oktober 2022.

Antisipasi yang telah dilakukan petugas saat ini di sana? Ya, selamat pagi menjelang siang, Bram.
Benar sekali, memang setiap kali hujan deras melanda ibu kota Jakarta,
Satu tempat selalu menjadi perhatian, yaitu pintu air Manggarai di Jakarta Pusat.
Kondisi terkini saat ini pintu air Manggarai berada di siaga.
Atau status normal dengan ketinggian permukaan air di 620 cm.
Ini merupakan kabar yang baik, Bram.
Karena jika kita bandingkan
Dengan kondisi permukaan air di lokasi kemarin di jam yang sama.
Sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Kemarin di hari Senin 10 Oktober.
Permukaan air di pintu air Manggarai mencapai 845 cm.
Atau di siaga 3 berstatus waspada.
Nah, ini berarti ada penurunan permukaan air yang cukup signifikan.
Dari 845 cm kemarin menjadi 620 cm pada pagi hari ini.
Bram, salah satu alasan mengapa permukaan air
Di pintu air Manggarai cukup tinggi kemarin.
Itu adalah adanya penumpukan sampah yang menggunung di lokasi.
Mungkin Anda bisa lihat di belakang saya.
Ini ada krain yang memang dikerahkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk membersihkan sisa sisa sampah yang ada.
Jadi kemarin pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sudah mengerahkan petugas dibantu oleh alat besar.
Untuk mengangkut sampah-sampah yang ada.
Jadi ada beragam macam sampah yang tersangkut di pintu air Manggarai.
Mungkin Anda bisa melihat ada sampah plastik.
Lalu ada sampah kayu, ada daun-daun.
Bahkan tadi saya sempat berbincang-bincang dengan petugas yang ada di lokasi.
Yang mengatakan bahwa kemarin mereka sempat menemukan kasur.
Di pintu air Manggarai ini.
Jadi kemarin ada banyak sekali alat besar yang dikerahkan.
Seperti ekskavator, krain, truk sampah, hingga truk tronton.
Mereka secara total Pemprov DKI.
Telah mengangkut sebanyak 170,5 ton sampah.
Nah, pengangkutan sampah berlanjut pada pagi hari ini.
Tadi dimulai sekitar pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan mereka akan terus melakukan proses pengangkutan sampah ini.
Hingga semua sampah terangkut.
Saat ini memang masih ada sejumlah sampah yang tergenang.
Namun jumlahnya tidak signifikan seperti yang kemarin.
Nah, Bram, sekedar informasi, memang pintu air ini merupakan
Pengatur aliran debit air untuk mencegah adanya banjir.
Tadi bahkan petugas di lokasi juga mengatakan bahwa benar.
Pintu air Manggarai ini merupakan penentu adanya banjir.
Di pemukiman sekitar Sungai Ciliwung. Dalam
Dalam arti lain, jika ada pada permukaan air yang tinggi di pintu air Manggarai,
Maka itu menandakan bahwa sudah ada banjir di sejumlah pemukiman.
sekitar Sungai Ciliwung.
Namun tadi saya sempat bertanya ke Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Yang mengatakan bahwa per pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat hari ini.
Sudah tidak ada lagi kawasan.
Di ibu kota Jakarta yang tergenang air.
Dan ini merupakan kabar yang sangat baik sekali lagi, Bram.
Karena jika kita bandingkan dengan data kemarin.
Di jam yang sama sekitar 9 pagi waktu Indonesia Barat.
BNPB mencatat ada sebanyak 68 RT yang tergenang air di ibu kota Jakarta.
Baik, Karmel, jika kemudian kita tahu bersama dan selama ini kita lihat dari
Kejadian-kejadian yang sudah ada begitu. Kemudian debit air yang cukup tinggi adalah banjir kiriman.
Apakah kemudian pembersihan sampah ini menjadi satu-satunya antisipasi yang dilakukan oleh petugas?
Apakah ada antisipasi lain begitu?
Jika kemudian debit air akan meninggi ketika hujan lebih deras begitu.
Oke, Bram, maaf tadi saya tidak begitu mendengar pertanyaan Anda.
Namun saya bisa menjelaskan bahwa BNPB mencatat bahwa banjir yang terjadi di ibu kota
Khususnya di sekitar kawasan Sungai Ciliwung yang terjadi sepekan terakhir.
Merupakan banjir kiriman dari daerah hulu.
Jadi selama periode 3 hingga 9 Oktober, BNPB mencatat ada kurang lebih 7 bencana banjir di kawasan Jabodetabek.
Paling disoroti adalah banjir di Jakarta Selatan yang memakan 3 nyawa dan juga membuat 4 orang luka-luka.
Selain dari itu, banjir di kota Tangerang Selatan yang merendam 1.507 rumah dan juga membuat 13.795 jiwa mengungsi.
Nah, meski begitu, Bram, BNPB sempat mengatakan bahwa ke depannya
Banjir yang terjadi di ibu kota sudah tidak bisa lagi dianggap sebagai banjir kiriman dari daerah hulu seperti Bogor.
Dalam arti jika ke depan ada banjir, kemungkinan besar banjir tersebut akan disebabkan oleh hujan lokal.
Dengan intensitas tinggi yang menimbulkan genangan-genangan.
Oleh sebab itu Bram, memang benar sekali diperlukan perbaikan drainase dan juga infrastruktur air.
Mengingat bahwa ibu kota Jakarta ini merupakan megapolitan dengan jumlah penduduk yang sangat tinggi. Bram.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Karmel Mursalim dari Pintu Air Manggarai, Jakarta. Selamat kembali bertugas.